Kita beralih ke berita lainnya.
Rencana alih fungsi High Tech Mall Surabaya.
Menjadi gedung pusat kesenian di Kota Pahlawan.
Oleh pemerintah Kota Surabaya.
Menuai kekecewaan para pemilik usaha komputer dan elektronik.
Para pedagang ini kecewa karena usaha yang mereka rintis.
Harus dimulai lagi dari nol.
Apakah Anda pernah berkunjung ke pusat komputer high-tech mall?
Di kawasan Kusuma Bangsa, Surabaya.
Anda harus siap-siap kecewa.
Karena 2 tahun lagi pusat komputer terbesar se-Indonesia ini.
Akan digusur keberadaannya oleh pemerintah kota Surabaya.
Ya, penggusuran ini menyusul habisnya masa kontrak pengelola gedung PT Sasana Boga.
Pada tahun 2019 mendatang.
Karena itu, Pemkot akan mengalihkan menjadi pusat kesenian Surabaya.
Yang jauh lebih dibutuhkan warga Kota Pahlawan.
Rencana besar kami selaku kebudayaan pariwisata ini.
Nanti akan kita jadikan.
Semua unsur seni itu di sana.
Mau seni ludruk, mau seni pantomim, mau seni wayang orang.
Semua nanti masuk sana. Karena.
Meski masih 2 tahun lagi, sejumlah pedagang mengaku kecewa.
Dengan pemindahan ini karena akan ada penyesuaian baru lagi.
Tak sedikit sejumlah pengusaha sudah memajang pemberitahuan kepindahan tokonya mulai sekarang.
Diinformasikan kalau 2019 diambil alih oleh Pemkot.
Jadi perpanjangannya mungkin mentok-mentoknya bulan 6 besok ini.
Jadi bulan 6 2018.
Rata-rata kan datangnya kan dari luar kota.
Jadi orang kan image-nya kan high tech.
Tahunya kan High Tech Mall di sini.
Kalau semama pindah, kan kita kak sebagai pedagang babat alas lagi.
Cari customer lagi.
Rencananya, para pedagang ini akan pindah ke beberapa pusat perbelanjaan lain di Surabaya.
Di antaranya di ITC Mega Grosir dan JMP.
Wahyu Pratama, Surabaya.